PT Pertamina Persero berkomitmen untuk mendorong transisi energi berkelanjutan di Indonesia.
Proses transisi energi harus didukung berbagai faktor.
Salah satunya pendanaan bagi para investor melalui penerbitan green bond atau surat utang lingkungan.
Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia, Indonesia memiliki potensi energi baru terbarukan.
Yang sangat besar, di antaranya energi mini micro hydro, biomass, energi surya, dan energi angin.
Menurut Direktur Utama PT Pertamina Persero Nicke Widyawati,
Animo investor terhadap potensi energi terbarukan di Indonesia sangat tinggi.
Untuk mempercepat realisasi investasi di bidang energi terbarukan,
Ada beberapa pendanaan yang bisa digunakan.
Salah satunya green bond atau surat utang lingkungan.
Selain pendanaan, Indonesia juga
Harus menyiapkan sumber daya manusia yang berkualitas.
Kalau dari market sounding kita gitu ya, sangat besar animonya.
Karena melihat Indonesia ini dengan negara dengan jumlah penduduk yang banyak.
Kebutuhan akan energi ini kan meningkat.
Dan hari ini masih didominasi oleh fossil energy.
Makanya peluang untuk mengembangkan green energy ini sangat besar.
Dengan pasar yang captive, yaitu penduduk Indonesia.
Belum lagi kalau kita.
Kita bicara untuk ekspor ya ke negara tetangga.
Karena kita punya banyak semua sumber daya alam.
Jadi memang yang kita lakukan sekarang adalah.
Sesegera mungkin kita melakukan pengembangan dengan memetakan potensi masing-masing daerah.
Itu apa yang bisa dikembangkan gitu.
Dan dibangun sehingga konsep kemandirian energi ini bisa segera tercipta.
Dan juga kita siapkan tenaga kerja agar bisa terjadi alih teknologi dan sebagainya.
Kita harus mempersiapkan diri untuk itu.
Pertamina telah melakukan dialog dengan berbagai perusahaan global agar berinvestasi di Indonesia.
Partnership menjadi kunci untuk akselerasi pengembangan energi terbarukan.
Dan Indonesia merupakan partner yang tepat karena memiliki dua hal yang belum tentu dimiliki negara lain.
Yaitu sumber daya dan pasar.
Beberapa kita sudah bekerja sama dari mulai yang existing business kita melakukan untuk sisi.
Kita sudah berhasil menemukan dari satu basin saja itu ada.
Formasi yang potensinya itu 21 juta.

Jadi ini bisa segera digarap. Itu baru dari satu lokasi.
Kemudian juga di beberapa blok migas kita, kita juga sudah lakukan CO2 injection.
Di mana kemudian produksinya jadi meningkat.
Itu juga dengan partnership.
Dan kita juga masuk di bisnis-bisnis baru.
Kemudian pengembangan di baterai, EV ecosystem.
Jadi kemarin kalau kita bicara dengan partner-partner di luar.
Mereka sangat tertarik untuk ikut investasi di Indonesia.
Karena kita punya resource, kita punya market.
Jadi dua hal ini yang belum tentu dimiliki negara lain.
Hingga kini Indonesia melalui PT Pertamina Persero telah menjalin kerjasama energi baru terbarukan dengan investor sejumlah negara.
Dan Uni Emirat Arab.